Bagaimanapun laki-laki pekerjaannya apa pun pasti ada waktu untuk menemani sang istri berbelanja.
Harus seperti itu ya. Makanya Puspa ntar kalau cari laki-laki yang gitu ya.
Yang betah nungguin belanja ya, sama bayarin pasti. Sama bayarin.
Kita ke informasi selanjutnya.
Pernikahan Kahiyang Ayu dengan Bobby Nasution di Solo, Jawa Tengah akan menggunakan tata cara tradisi Jawa.
Ya, salah satu faktor penting dalam perhelatan ini adalah tata rias tradisional Jawa.
Dalam acara pernikahan adat Jawa, tidak hanya pasangan pengantin saja yang memakai busana tradisional Jawa.
Keluarga pengantin wanita dan pria juga akan memakai busana tradisional Jawa.
Panitia telah menyiapkan penata rias tradisional Jawa untuk keluarga Bobi Nasution.
Adalah Choni Suprianto, pria senior di Solo, yang memperoleh mandat dari kakak pengantin wanita.
Gibran Rakabuming Raka untuk merias keluarga Bobi Nasution.
Gibran diketahui sering menggunakan jasa Coni.
Meski belum diketahui akan merias berapa orang, Joni mengaku telah menyiapkan segala keperluannya.
Seorang asisten akan membantunya merias untuk dua sesi pada 7 dan 8 November.
Bangga dan senang ya. Jadi keluarga, meskipun keluarga presiden, dia tidak membeda-bedakan.
Saya juga mitra kerjanya Mas Gibran, jadi saya salut dengan Mas Gibran karena Mas Gibran itu mitranya masih digunakan gitu.
Dia tidak pilih kasih.
Selain merias keluarga Bobi Nasution, Coni juga merias Gibran dan istrinya Selvi Ananda.
Nama Joni Suprianto bukan nama baru bagi keluarga Presiden Joko Widodo.
Coni adalah perias pengantin saat Gibran dan Selvi menikah pada 2015 lalu.